Duh, sibuk banget nih kayaknya.
Kalau mau Natalan gini, pesanan pohon cemara memang lagi banyak-banyaknya ya.
Meningkat, malah tambah meningkat adanya COVID ini untuk Cemara Papua.
Nah, salah satu alasan meningkatnya penjualan karena para petani pohon cemara.
Di Kelurahan Leduk, Kecamatan Prigen, Pasuruan, Jawa Timur ini.
Menggunakan pohon cemara jenis pua-pua atau Cupressus papuanus.
Alasannya, cemara pua-pua memiliki keunggulan tahan lama alias tidak mudah layu.
Tanaman asli Desa Leduk ini juga dikenal tidak mudah rontok.
Meski membutuhkan waktu pengiriman berminggu-minggu.
Tak heran kalau pesanan yang datang tak hanya dari dalam negeri,
Tetapi juga mancanegara seperti Singapura.
Agar pelanggan semakin puas, para petani sangat teliti merawat pohon cemara.
Yang sudah siap jual.
Ada satu saja ranting yang terlalu panjang langsung mendapat penanganan khusus.
Agar estetika pohon cemara ini tetap terjaga.
Perawatan pertama, ada rumput-rumput yang panjang ini ya dibersihkan.
Biar daun yang di bawah ini tidak rusak.
Nanti kalau sudah bersih semua, ranting-ranting yang panjang ini dipotong, dirapikan.
Harga pohon cemara pua-pua ini mulai dari
Hingga Rp250.000 tergantung ukuran.
Jelang perayaan Natal, para petani pohon cemara hias ini mendapat orderan hingga ribuan pesanan.
Atau 1 hingga 3 truk untuk sekali pengiriman.
Semarak Natal juga mulai terasa di sebagian besar kawasan permukiman warga.
Di Jalan Manunggal, Samarinda, Kalimantan Timur.
Uniknya, tahun ini para warga menghiasi lingkungan dengan ornamen pohon Natal.
Yang terbuat dari barang bekas.
Bagian rangka menggunakan kayu bekas dan tali nilon.
Kalau hiasannya menggunakan botol bekas dan lampu hias sisa perayaan tahun lalu.
Selain hemat biaya, pembuatan pohon Natal dari barang bekas ini.
Juga menjadi sarana silaturahmi antar warga.
Kita ala-ala di luar negeri gitu gimana.
Ala di luar negeri. Terus awalnya itu bunga, pohon ini pucuk merah ini yang dibuat. Oh, yang.
Tapi karena terlalu pendek, kadang anak-anak juga untuk keamanan anak-anak.
Jadi akhirnya dibuat yang lebih tinggi dari kayu-kayu bekas itu.
Warga berharap pada Natal tahun ini pandemi bisa segera berakhir.
Sehingga aktivitas bisa kembali normal.
Tim Liputan CNN Indonesia.